Festival Hak Asasi Manusia yang digelar di Kota Semarang tahun ini berjalan sukses pada masa pemberlakuan pembatasan kegiatan masyarakat di tengah pandemi.
Selain diisi sejumlah diskusi dengan narasumber para tokoh nasional, Festival HAM kali ini dimeriahkan oleh pameran Non-Governmental Organization atau Lembaga Swadaya Masyarakat.
Festival Hak Asasi Manusia 2021 telah berlangsung sukses di Semarang, Jawa Tengah pada 16 hingga 19 November lalu.
Acara yang diprakarsai oleh Komnas HAM, Kantor Staf Kepresidenan, dan International Non-Governmental Organization Forum on Indonesia Development.

Disambut hangat oleh sejumlah pemerintah daerah yang tergabung dalam Asosiasi Pemerintah Kota Se-Indonesia atau APEKSI dengan menjadi peserta.
Festival HAM dibuka langsung oleh Menko Polhukam Mahfud MD secara virtual dan dilanjutkan dengan kegiatan diskusi panel dengan narasumber sejumlah tokoh nasional. Itu hal-hal yang seperti
Seperti Kepala Staf Presiden Moeldoko, Ketua Komnas HAM Ahmad Taufan Damanik, serta Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo.
Berbeda dengan Festival HAM sebelumnya, acara kali ini ikut dimeriahkan.
Oleh Expo atau pameran non-governmental organization atau lembaga swadaya masyarakat.
LSM menjadi peserta Expo NGO pada Festival HAM Semarang.
Bagi pemerintah Kota Semarang, menjadi tuan rumah Festival HAM merupakan kebanggaan dan bukti pemerintah daerah serta masyarakat Semarang sama-sama berkomitmen.
Memegang prinsip hak asasi manusia dalam menerapkan kebijakan.
Alhamdulillah, saya bilang begitu ya, setelah sekian lama kita melakukan persiapan.
Permohonan jadi tuan rumah dan alhamdulillah hari ini kita akan memulai itu dan besok akan dibuka oleh Pak Menko Polkam, Festival Kota HAM.
Ada sebuah perasaan kebanggaan dan senang bahwa Komnas HAM, ASP, Infield menunjuk Semarang sebagai tuan rumah Festival Kota HAM. Ya.
Pemilihan Kota Semarang sebagai tuan rumah Festival HAM juga bukan tanpa alasan.
Pihak Komnas HAM dan KSP melihat Pemkot Semarang.
Punya niat dan kemauan menyelesaikan setiap permasalahan yang menyangkut HAM.
Beberapa di antaranya, penyelesaian konflik pendirian tempat ibadah dengan musyawarah.
Kasus perundungan di lingkungan sekolah, serta pembuatan perda penyandang disabilitas dan gender.
Tapi tadi saya katakan ada kemauan untuk kemudian terus membuka diri, belajar, memperbaiki dengan tadi mekanisme duduk bersama itu.
Mekanisme berunding.
Jadi penyelesaiannya misalnya ketika ada laporan ke Komnas HAM, kemudian kita datang kemari.
Pak Wali dan seluruh jajarannya termasuk tokoh-tokoh masyarakatnya mau duduk bersama.
Mengatasi konflik itu dengan berunding, dengan musyawarah.
Itu menurut kami satu potensi yang kalau terus dikembangkan, dia akan bisa mengatasi persoalan-persoalan hak asasi manusia.
Festival HAM tahun ini pun tergolong sangat spesial karena digelar di tengah pandemi dengan pembatasan kegiatan masyarakat.
Sementara itu, Kota Semarang menerapkan PPKM level 1 dengan jumlah kasus harian COVID-19 aktif.
Tidak lebih dari 10 orang.